Ada sebuah cerita di Desa Jayasakti, Kecamatan Muara Gembong, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Inilah kisah tentang seorang guru di desa yang dilintasi Sungai Citarum.
Perkenalkan, nama saya Nur Aini Arif Laila SPDI.
Saya mengajar di Madrasah Tsanawiyah Assa'adatul Abadiyah sejak tahun
Saya mengajar di bidang mata pelajaran IPS.
Kemudian tahun 2009 Yayasan Assa'adatul Abadiyah ini
Mengembangkan juga jenjang pendidikan untuk SMK.
Jadi saya mengajar juga di SMK Asadatul Abadiyah.
Yaitu mata pelajaran BTQ, baca tulis Al-Quran.
Bagi Nur Aini, pandemi COVID-19 tak boleh menyurutkan semangat muridnya untuk belajar.
Selama belajar dengan tatap muka di sekolah.
Belum diizinkan oleh pemerintah setempat.
Ia berinisiatif mendatangi muridnya di perkampungan setiap hari.
Kali ini, Nur Aini mengunjungi rumah murid SMK-nya.
Tuminah, anak yatim piatu di Kampung Bulaksana, Desa Jayasakti.
Yang namanya di kampung, kendalanya ada satu handphone dipakai untuk bersama-sama.
Misalnya dipakai oleh ayahnya, dipakai oleh kakaknya.
Yang kakaknya juga sekolah juga.
Jadi ya kita sebagai tenaga pendidik mensiasati.
Gimana caranya anak tetap merasa bahwa kita guru tetap hadir di saat pandemi.
Hak belajar mereka tidak sepenuhnya didapatkan.
Murid lain di kampung yang sama juga turut hadir belajar bersama Tumina. Nah, alhamdulillah.
Metode belajar jarak jauh banyak sekali memiliki kendala.
Tadi terutama anak itu ketimbang.
Melaksanakan tugas dari guru.
Ada beberapa siswa yang lebih senang untuk membantu orang tuanya.
Jadi mereka itu memang tidak fokus untuk belajar.
Jadi mereka lebih mencari kegiatan lain yang mendatangkan manfaat seperti uang.
Tapi dari uang itu juga mereka bisa gunakan untuk membeli pulsa.
Yang nanti akhirnya mereka akan mengerjakan tugas yang kami berikan.

hanya untuk vol

Seperti Nur Aini ke rumahnya.
Pandemi tak lagi menghalanginya untuk tetap.
Pelajarannya juga.
Fokus gitu. Sedikitnya 200 murid SMK As-Saadul.
Abadiah menjadi anak didik Nur Aini. Mereka tersebar di sejumlah kampung di Kecamatan
Muara Gembong. Dalam sehari, setiap Senin hingga Jumat, warga desa Jaya Sakti kelahiran 20 Juni 19
Ini bisa mengunjungi 5 hingga 6 rumah murid guna membantu kegiatan belajar.
Mereka yang terhambat oleh masalah ekonomi dan minimnya fasilitas gawai. Upayanya pun.
Diapresiasi oleh para murid. Ibu ingin menguji nih kemampuan kalian. Ya, sangat.
Menginspirasi saya sih, beliau sangat baik, mau datang gitu ke rumah untuk ngasih penjelasan.
Karena kan kalau belajar daring kan kita cuma mengerti soalnya aja, tapi kita nggak tahu.
Penjelasannya gitu. D. Adil. E. Ikhlas. Betul apa salah? Coba Ratna. Adil. Adil. Kalau Tini jawabannya apa? C. Zolim. D. Pemarah. E. Adil.